Setiap tahun ribuan sapi dan hewan ternak disembelih untuk Hari Raya Kurban.
Ratusan ton limbah pun dihasilkan dari penyembelihan itu.
Agar tidak mencemari lingkungan, sebuah rumah potong hewan di Surabaya.
Menggelar bursa hewan kurban agar pemotongan hewan kurban dapat tersentralisasi.
Rumah Potong Hewan atau RPH Pegirian Surabaya menggagas bursa sapi kurban tahun ini.
Program yang baru pertama kali digulirkan bertujuan untuk mengurangi limbah buangan hewan kurban.
Kotoran dari hewan kurban banyak dibuang di saluran air dan mencemari lingkungan.
Setidaknya ada 4.000 sapi yang dipotong sebagai kurban saat Idul Adha setiap tahunnya di Surabaya.
Bursa sapi RPH menyediakan 300 ekor sapi.
Meski tidak sampai 10 persennya, sentralisasi penjualan dan pemotongan ini.
Diakini mampu mengurangi limbah.
Sampai belasan ton.
Dengan sentralisasi daripada tempat penjualan.
Sentralisasi daripada tempat pemotongan.
Itu diharapkan limbah-limbah daripada proses pemotongan.
Maupun pasca dan pra pemotongan.
Itu semua bisa dikurangi.
RPH Pegirian dilengkapi fasilitas sanitasi pengolahan limbah.
Dengan kapasitas lebih dari 10 ton setiap hari.
Selain mengurangi dampak limbah.
Bursa sapi ini juga dimaksudkan untuk mengendalikan penyakit pada hewan kurban.
Manajemen RPH merangkul pedagang hewan kurban.
Yang biasanya berjualan di pinggir jalan untuk memasok sapi.
Avandi salah satunya.
Ia mengaku tertarik dengan bursa sapi RPH karena banyak keuntungan yang didapat.
saya kalau insya allah datangin lima puluh ekor
tidak perlu masyarakat sendiri di luar

Dengan RPH, tidak perlu memasarkan sendiri di luaran.
Orang RP, tim RPH-nya memasarkan semua.

Bursa sapi RPH menawarkan sapi kurban dengan harga bervariasi.
Antara 14 juta sampai 40 juta rupiah.
Dan untuk paket sampai pengemasan daging dihargai Rp1.500.000.